Dan Saudara, Kepala BNPB Suharyanto hari ini meninjau sejumlah lokasi terdampak banjir lahar hujan.
Selain pencarian korban, masa tanggap darurat juga akan digunakan untuk membuka akses sejumlah jalan nasional yang tertutup material banjir lahar hujan.
Pagi ini saya dengan Ibu Kepala BMKG, Pak John Kennedy dari Komisi 8 DPR RI, Pak Gubernur, Pak Kapolda, Pak Danrem, Pak Kapolres, Pak Bupati, lengkap ini ya pejabat utama.
Baru saja tiba di Kabupaten Agam, ini salah satu titik terdampak di desa Bukit Batabuah.
Di sini kalau kita lihat rekan-rekan semua kan.
Cukup parah ya. Jadi batu-batu besar, pohon-pohon besar terkena air ini.
Dan ada 8 menjadi korban, satu masih dicari.
Ini kami sudah tekankan kepada tim gabungan yang cari dari Basarnas, TNI Polri, relawan, BNPB, BPBD, gabung di situ, mudah-mudahan bisa ketemu.
Ini masih tanggap darurat, jadi yang pertama dilakukan di titik bencana ini kita pastikan kondisi kembali normal.
Jadi alat-alat berat sudah bergerak, nanti didata rumah-rumah yang rusak, infrastruktur, pasum, posus yang rusak, ya ini diperbaiki.
Tentu saja bertahap, jangka pendek, jangka menengah, jangka panjang.
Kemudian besok kita akan fokus kepada masyarakat yang mengungsi.
Jadi hari ini karena transportasinya sulit ya, dan beberapa wilayah Sumatera Barat ini ada 6 kabupaten kota yang terdampak.
Sehingga perlu pembagian waktu yang sangat efektif.
Jadi hari ini kita akan beberapa titik, paling tidak ada 4 titik untuk lokasi bencana.
Dengan melihat secara langsung kita bisa menentukan langkah-langkah yang harus dilakukan secara segera.
Kalau target untuk jalan utama yang kemarin juga sempat terdampak itu selesai rampung di kapan sudah ada, Pak?
Tadi kita lihat ya yang paling parah kan jalan yang di Lembah Anai tadi.
Itu ada satu yang terputus.
Memang masih ada sisi jalan yang sebelah.
Kanan kalau dari arah Agam Bukit Tinggi itu masih bisa dilalui.
Tetapi kecil ya, kalau kendaraan besar nggak mungkin.
Nah, mudah-mudahan dalam waktu beberapa hari ini bisa segera.
Di sini juga nanti silakan menambahkan.
Sudah alat-alat berat juga sudah masuk ya.
Untuk segera membuka jalur transportasi.
Dan yang kita usahakan.
Supaya pada saat proses tanggap darurat ini tidak terhambat lagi gara-gara turun hujan.
Tambah ada bencana susulan.
Hari ini juga sudah bergerak pesawat untuk melaksanakan teknologi modifikasi cuaca.
Mudah-mudahan seminggu ke depan tidak ada hujan.
Ibu Kepala BMKG juga setiap hari memberikan informasi.
Kalau kita tidak laksanakan TMC ini kita terangnya sampai jam 1 ini.
Sehingga tentu saja menghambat proses.
Pelaksanaan penanganan di tanggap darurat.
Ini tanggap darurat rata-rata kepala daerah menetapkan 14 hari.